Menteri Luar Negeri Retno Marsudi hadir pada pertemuan G20.
Maksud kami ASEAN G7 Foreign and Development Minister Meeting secara virtual dari Jakarta Minggu malam.
Pertemuan ASEAN G7 merupakan inisiatif Inggris selaku chair.
G27 yang mengusung tema pemulihan ekonomi yang resilient, berkelanjutan dan inklusif.
Di tengah pertemuan penting ASEAN dan negara G7.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengungkapkan kesetaraan vaksin global.
Karena akan berpengaruh baik pada pemulihan ekonomi global.
Untuk itu, ASEAN mengajak G7 bekerja sama untuk mempercepat pemulihan sosial ekonomi.
Yang berkesinambungan dan inklusif untuk pertumbuhan bersama.
Nah, di dalam sesi pertama, dalam sesi pertemuan khusus ASEAN G7,
Saya menekankan arti strategis kemitraan ASEAN G7.
Dalam mengatasi tantangan global terkini.